Jadi kalau misalnya Anda jalan-jalan ke Korea Selatan, nggak perlu khawatir bagaimana menggunakan bahasanya.
Termasuk juga mencicipi kalau misalnya kangen gitu ya, homesick dengan makanan Indonesia.
Bisa makan bakso pakai cabai yang banyak juga karena rasanya nggak jauh beda ya. Tapi yang pasti harganya sih yang jauh beda.
Kita akan tanya gimana caranya sih bakso itu bisa terkenal banget sampai Korea dengan pemilik Bakso Bejo ada Mas Subandi.
Mas Bandi, selamat malam.
Ya, mana Semida, apa kabar?
Kabar baik, alhamdulillah.
Mas Bandi, ini kan Bakso Bejo berdiri sejak 2014, berarti kurang lebih udah 7 tahun ya.
Kenapa waktu 2014 tiba-tiba kepikiran pengen buka usaha bakso? Kenapa bakso?
Karena peluang, Mbak, karena udara di Korea itu kan kebanyakan dinginnya daripada panasnya ya, Mbak.
Kayaknya cocok sekali nih bakso kita mulai di sini seperti itu.
Dan dulu bakso di sini adanya kecil-kecil, Mbak.
Sehingga kita berani memulai dengan band dan kemudian apa namanya dengan bentuk yang berbeda.
Oke, kecil tuh takaran kecilnya tuh segimana memang dulu kedainya?
Karena sekarang udah berapa banyak cabang tuh?
Dulu tuh takaran kedai kecil, mulai usaha kecil-kecilan tuh maksudnya kayak.
Dulu itu awalnya gerobak, Mbak.
Jadi dengan modal saya yang cuma 200 ribu won.
Sehingga 200 ribu won itu kalau uang Indonesia kisaran sekitar 2 juta rupiah lah, Mbak.
Jadi waktu itu saya memulai dengan gerobak.
Dengan spekulasi saya.
Ya, semoga berhasil dan sukses.
Impian saya seperti itu.
Ternyata jadi viral Mbak Tiffany.
Kenapa viral di teman-teman di Korea?
Kok ada bakso gerobak di Korea?
Seperti itu awalnya seperti itu, Mbak Stephanie.
Sehingga teman-teman suka dengan bakso bejo Korea.
Di samping juga bernostalgia.
Bahwa di Korea juga ada bakso gerobak awalnya seperti itu.
Sehingga sampai sekarang alhamdulillah kita memulai dengan restoran restoran yang.
Sudah ada di hampir seluruh Korea Selatan seperti itu.
Sudah berapa cabang, Mas Bandi?
7-8 cabang, Mbak.
Di kota-kota besar di Korea Selatan.
Wow, termasuk di Myeongdong ya?
Yang baru 2019 kalau saya nggak salah ya.
Saya ngebayang Myeongdong walaupun belum pernah ke Myeongdong.
Tapi kalau ngelihat Myeongdong itu kan salah satu distrik wisata, perbelanjaan.
Semua wisatawan pasti akan ke sana.
Sewa tempatnya mahal banget pasti kan?
Ya, sangat mahal sekali, Mbak.
Di sana terkenal tempat yang paling mahal.
Mungkin orang akan berpikir.
mungkin orang akan berpikir
mungkin orang akan berpikir sekali ketika untuk
Jangankan beli, Mbak.
Sewa saja mendengar nominalnya sudah perutnya sakit, Pak.
Mbak, seperti itu awalnya. Nah, Mas Bandi, Tapi ya.
Karena ketekatan, niat bahwa saya harus bisa.
Alhamdulillah bisa, Mbak.
Mas Bandi berarti nekat banget dong.
Terus masih tetap bertahan.
Mas Bandi berarti nekat banget dong buka usaha di sana.
Tapi pasti kompensasinya yang didapatkan hasilnya cuan kayaknya.
Lumayan besar, Mbak.
Sebelum corona itu kita bisa tembus per hari itu bisa 100 juta rupiah lah Mbak per hari itu.
Omset itu per hari.
Karena turis tidak datang ya kita ya tetap bertahan saja sih, Mbak.
Dan mungkin restoran orang asing yang di situ yang masih tetap bertahan sampai saat ini.
Walaupun corona, COVID melanda seluruh Korea.
Tapi kita masih tetap eksis, Mbak. Oke.
Mas Bandi, yang menarik juga kalau saya lihat webnya adalah promonya beli boleh sekarang, bayar nanti pas gajian.
Itu nggak takut kalau misalnya tiba-tiba ngabur gitu customer-nya nggak bayar?
Itu pastinya keyakinan kita saja, Mbak.
Jadi kontribusi saya kepada teman-teman.
TKI yang ada di.
Korea Selatan.
Karena mengingat teman-teman juga di Korea Selatan itu.
Apa namanya, mereka kan gajian baru pegang uang. Terkadang.
Mereka butuh setelah ada kebutuhan di rumah sehingga uang itu bisa dikirim ke Indonesia, Mbak.
Jadi solusinya bagaimana?
Makanya kami mencari solusi A.
Kita hanya bisa ngasih seperti itu.
Tapi persentasenya saya yakin teman-teman yang ada di Korea Selatan semua orang-orang baik.
Jadi keyakinan saya seperti itu.
Sehingga alhamdulillah sampai saat ini sudah hampir 6 tahun ini bisnis online kita lancar saja sih Mbak.
Mudah-mudahan bisnisnya terus berjalan lancar.
Jadi sangat gampang nantinya ya untuk menemukan bakso Bejo.
Terima kasih, Mas Bandi.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected Korean Corner malam hari ini.